Abang None Jakarta identik dengan pakaian adat Betawi yang dipakai, yaitu baju kebesaran.
Abang dan None. Sejak pertama kali ajang tersebut diselenggarakan pada tahun 1968 hingga kini, pakem.
Atau standar pakaian Betawi terus dipertahankan secara turun-temurun. Pakem baju kebesaran abang.
Berupa jas hitam berbahan semi wol dengan rantai kuku macan di saku atas. Kuku macan ini memiliki
Filosofi kegagahan seorang pemuda Betawi. Kemudian lisko dan ikat pinggang bahan batik yang disebut.
Lokchan, hingga celana bahan hitam dan sepatu pantofel. Selamat siang, Bang Noval. Siang. Bang,
Selama karantina, Abnon ini diajarin nggak sih pakem-pakem baju Betawi? Kira-kira apa aja
Boleh jelasin nggak? Pasti diajarin, karena kan kita sebagai abang atau nona juga bisa harus.
Represent DKI Jakarta melalui baju yang kita pakai, namanya baju kebesaran. Nah, untuk pakem-pakemnya sendiri.
Di sini ada tiga.
Kancing sebelah kanan itu ada 3 dan di kiri itu ada 3 juga, totalnya 6, jadi melambangkan
Rukun Iman. Dan terus di sini ada namanya Liskol dan ini Lokcan. Jadi penempatan Lokcan ini dipakainya
Di kancing kelima di baju. Di baju ada enam kancing, cuman artinya untuk melambangkan rukun Islam.
Gitu. Selain itu, pakem baju kebesaran none yaitu kebaya bahan sifon atau full dipadukan.
Dengan kerudung, kain sarung motif tumpal dan selop dengan warna-warna cerah yang serasi. Kemudian.
Rambut dicepol dengan ronce melati di sebelah kanan, memakai aksesoris lengkap mulai dari
Anting kembang goyang, kalung tebar, gelang listring, peniti tiga susun yang bermakna keteguhan iman.
Islam dan ihsan dalam hidup, hingga ikat pinggang yang disebut pending. Wakil Ketua Lembaga
Kebudayaan Betawi, Yahya, menjelaskan pakem tersebut telah diatur dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta.
Nomor 30 Tahun 2010 Bab 7 Pasal 50 hingga 52 yang mengatur tentang ketentuan pakaian dalam.
Penyelenggaraan Abang None Jakarta. Yang namanya pemilihan, festival, atau lomba-lomba itu kan
Tujuannya adalah sosialisasi pakem yang betul dan sah menurut aturan adat. Oleh karena itu, saya melihat.
Kegiatan-kegiatan masyarakat itu ya, yang non perlombaan ada saja kesalahan-kesalahan penggunaan busana itu.
Misalnya kalau dia memakai busana none, maka dia pakai pendingnya di luar kadang-kadang. Itu ada.
Kesalahan. Sebetulnya kan dia di dalam. Yahya menambahkan pakaian Abang None berperan sebagai
Penguat identitas di tengah-tengah kota metropolitan Jakarta. Kebudayaan Betawi harus terus
Dilestarikan sesuai dengan ketentuannya agar terus bertahan kokoh dari generasi ke generasi di masa.
Syifa Hanifah, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.